Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono mengatakan bahwa rumput di Jakarta International Stadium atau JIS tidak memenuhi standar FIFA.
Rumput di JIS akan diganti semuanya untuk bisa menggelar Piala Dunia U17.
Saat memantau kondisi Jakarta International Stadium pada Selasa pagi, Menteri Basuki Hadimuljono mengatakan bahwa berdasarkan peninjauan,
Ada sejumlah hal yang dinilai perlu ditingkatkan.
Salah satunya adalah rumput lapangan yang akan diganti.
Sementara akses menuju stadion akan dipermudah dengan adanya penambahan jembatan penyeberangan.
Pembangunan stasiun kereta api sementara, penambahan akses ke jalan tol.
Lahan parkir juga akan diperluas dan evaluasi serta perbaikan fasilitas ini penting dilakukan.
Agar JIS bisa memenuhi standar yang ditentukan oleh FIFA.
Insya Allah nanti kalau diperiksa FIFA bisa memenuhi syarat untuk bisa dipakai.
Sayang kalau stadion yang sudah begini nggak akan memenuhi syarat. Sangat disayangkan.
Kita upayakan supaya ini bisa dimasuk di dalam kriteria.